Harga daging sapi akhir-akhir ini mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Hal ini membuat pedagang daging di sejumlah pasar tradisional yang berada di kawasan Jakarta Barat.
Mulai Rabu pagi mogok berjualan.
Seperti yang terjadi di pasar tradisional Grogol, Jakarta Barat ini.
Seluruh pedagang daging sapi melakukan mogok berjualan.
Lapak penjual daging sapi di pasar tradisional ini terlihat sepi dari aktivitas jual beli.
Akibat dari tidak berjualannya pedagang daging sapi, sejumlah pembeli yang hendak mencari daging sapi kebingungan.
Menurut pedagang daging sapi, kenaikan harga daging sapi sudah mulai sejak 2 bulan yang lalu.
Tepatnya pada akhir tahun 2020.
Harga daging sapi naik cukup tinggi dan bertahap dari harga Rp100.000 per kilonya.
Hal ini membuat banyak pedagang daging sapi kehilangan pelanggan.
Mogoknya pedagang ini dimulai per hari ini 20 Januari hingga 22 Januari.
Kenapa tidak berjualan daging sapi, Bang?
Karena kan harga daging nggak stabil, terus naik.
Jadi penjualan di pasar nggak bisa naik.
Jadi kita tidak dikasih keuntungan dari situ.
Jadi makanya kita ini adakan aksi mogok.
Kita nggak mogok ke jalan, tapi kita mogok berjualan.
Biar pemerintah pada tahu maksudnya harganya.
Terus naik biar stabil dulu harganya.
Mogok berjualan juga terjadi di Pasar Baru Kota Bekasi.
Sejak Selasa sore, pasar tampak
Sepi dan hanya beberapa pedagang daging sapi yang berjualan.
Meski demikian, tak ada satupun pedagang daging sapi di Pasar Baru Kota Bekasi.
mau memberikan keterangan seputar aksi mogok yang berlangsung pada Rabu ini.
Ketua Asosiasi Pedagang Sapi skala UKM.
dan Rumah Tangga Diana Dewi berpendapat.
Seharusnya aksi mogok massal tersebut dibicarakan secara mufakat.
Ya, memang harga sapi hidup dari Australia.
Saat ini itu ada kenaikan.
Yang disebabkan memang harga sapinya sendiri ada naik.
Kemudian kedua adalah masalah fitment.
Yang lalu kan ada lockdown dan adanya pengurangan dari pelayaran.
Rencananya aksi mogok berjualan daging sapi ini akan berlangsung selama 3 hari ke depan.
Baik pedagang maupun konsumen berharap.
Pemerintah segera turun tangan agar harga daging sapi kembali normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.